Pencarian KRI Nanggala 402 terus dilakukan oleh pemerintah Indonesia dibantu dengan negara-negara.
Sahabat yang memiliki alutsista pendukung, namun hingga kini belum juga membuahkan hasil mengenai.
Keberadaan KRI Nanggala 402 beserta 53 awak kabin. Lalu sebenarnya kesulitan apa yang dihadapi dan
Apakah Indonesia sudah mumpuni terkait alutsista untuk melakukan pencarian KRI Manggala? Dan untuk
Membahas hal ini sudah ada Ketua Komite Nasional Keselamatan Transportasi Periode atau KNKT di
Periode 2007 hingga 2015. Selamat sore, Pak Tatang. Selamat sore, Mas Ilham. Iya, Pak Tatang, kalau kita bicara
Mengenai proses pencarian ini adalah hari kelima, Pak. Kalau tadi saya sempat berbincang dengan
Koresponden kami saat ini adalah kendalanya mencari dari bangkai kapal selam tersebut terkait.
Terutama mengenai sonar, Pak. Sonar kadang-kadang terkendala mengenai tadi ya arus, kemudian.
Juga dalamnya laut sendiri mencapai lebih dari 500 meter. Lalu sebenarnya menurut Bapak apakah metode
Dengan menggunakan sonar ini masih relevan dan apakah kita di Indonesia sudah memiliki kapal-kapal
Yang mampu mendeteksi adanya bangkai kapal ataupun pesawat dengan teknologi sonar, Pak.
Oke, sejauh yang saya ketahui TNI AL itu sudah lengkap. Banyak kapal-kapalnya yang sudah.
Dilengkapi dengan sonar. Jadi kalau sampai saat ini kapal selam Nanggala itu belum di
Diketemukan memakai teknologi sonar, barangkali kesulitan ada di benda yang dicari di kapal selam itu.
Kalau sonar yang ada di kapal-kapal free itu saya yakin itu pasti bisa bekerja dengan baik.
Jauh dalam batas operasionalnya ya itu. Nah, apakah itu memang tersembunyi kapal selamnya walaupun tersembunyi.
Biasanya pantulan dari lembah itu juga bisa tertangkap melalui deteksi sonar itu. Baik.
Pak Tatang, ini terkait dengan keberadaan koordinat yang saat ini masih belum pasti ya Pak. Mengingat
Memang kedalaman mencapai di atas lebih dari 850 meter.
Kalau kita tadi sempat berbincang juga dengan beberapa analis, kemudian juga dengan koresponden kami, dibutuhkan.
Alat yang bisa secara visual menggambarkan bagaimana kondisi objek yang ada di kedalaman di bawah laut.
Sedalam 850. Alat tersebut adalah ROV. Kalau Anda sempat berpengalaman sebelumnya dan juga mengerti.
Bagaimana kerja ROV ini, Pak? Dan apakah memang ROV hanya bisa bekerja ketika koordinat sudah
Ditemukan dengan menggunakan sonar, Pak?
Itu perlengkapan yang didesain untuk beberapa kebutuhan tergantung dengan kedalaman yang akan.
Dipakai oleh ROV itu. Ada ROV untuk 2000 meter, untuk 8000 ya, begitu untuk 4000 itu lain. Itu berpengaruh pada
Kekuatan tekanan pada alat-alat yang dibawa pada ROV tersebut. Nah.
Kalau misalnya Alfi itu bisa menemukan barang itu merah ya, menemukan barang, dia bisa.
Menentukan di atas itu dikendali posisinya itu di mana itu, di bawah itu, di bawah dasar laut itu.
Posisinya mana? Dan kedua posisi itu apabila ada bunyi yang akan diidentifikasi, nah, si
Pak Tatang, kalau kita selalu bicara mengenai teknologi mitigasi maupun teknologi evakuasi yang dimiliki oleh Basarnas maupun dimiliki Indonesia.
Anda katakan tadi kita memiliki kapal, mungkin masih ada kendala mengenai bagaimana kemampuannya ataupun teknologi apakah relevan dengan kondisi saat ini.
Kalau Anda bisa memberikan sedikit review, mengapa kita harus meminta bantuan negara tetangga, Pak?
Apakah memang masih ada kendala keberadaan alutsista maupun alat pencarian dan penyelamatan di kita, Pak?
Saya pikir perlengkapan yang ada di Singapura yang kemudian dengan sukarela mereka dasar kerjasama antar pemilik kapal selam ya itu.
Diberikan pada kita langsung dipinjamkan.
Nah, dia mempunyai kelebihan, mempunyai suatu kapal selam.
Kecil di dalam kapal itu yang bisa diturunkan dan kemudian membuka pintu untuk pintu darurat dari kapal selam yang akan di rescue itu.
Kemudian menyamakan tekanannya dan ada tim penolong yang turun begitu atau rescue.
Awak kapalnya yang masih sehat.
Itu bisa naik ke kapal penolong itu.
Nah, kita belum punya alat itu.
Kalau kita bicara mengenai waktu pencarian ya Pak, oksigen 72 jam sudah berakhir kemarin.
Lalu apakah masih cukup efektif, Pak, menggunakan tadi alat yang bisa mendistribusikan kapal selam mini masuk ke dalam laut dan juga melakukan evakuasi terhadap korban?
Dan juga terkait dengan pengangkatan, Pak.
Kalau sebelumnya saya juga sempat berbincang dengan Pak Wisnu Wardana terkait dengan
Seandainya menggunakan hidrolik atau menggunakan pengangkatan kapal selam, mengacu pada peristiwa di Rusia sendiri butuh waktu 2 bulan, Pak.
Bagaimana dengan kondisi ini, Pak?
Kalau menurut saya yang paling utama buat kita adalah kalau mampu ya ada alat yang bisa mencapai ke lokasi tempat kapal itu bersandar.
Begitu di dasar.
Adalah menyelamatkan orang.
Bukan arti menyelamatkan dalam waktu.
Arti dia masih bernafas.

bukan arti menyelamatkan dalam arti diamantri
bukan arti menyelamatkan dalam arti diamantri
Human remains itulah yang perlu kita selamatkan dulu.
Yang perlu kita angkat dulu.
Urusan kapal selam diangkat itu ya dua.
Kapal itu, apalagi Nanggala beratnya kan 1.300 ton itu.
Saya belum pernah dengar ada yang bisa mengangkat utuh.
Kecuali kalau itu potong-potong dulu di bawah.
Dan untuk motongnya juga diperlukan.

Perlengkapan khusus itu.
Sehingga agak pesimis lah kalau mengangkat kapal Nanggala.

Tatang.
Kita bicara mengenai black box, Pak.
Kalau pesawat ada teknologi black box untuk membaca penyebab terjadinya insiden.
Lalu seperti apa di kapal selam, Pak?
Apakah kita bisa mendapatkan recording terkait dengan apa yang terjadi sebelumnya?
Lalu apa yang akan bisa dievaluasi yang terjadi pada saat kapal selam tersebut?
Luwut mengalami insiden, Pak? Nah, saya belum paham tentang kapal selam karena
Walaupun di Indonesia kapal selam itu.
Militer ya.
walaupun di indonesia kapal selam ada lingkungan militer jadi sebagai tentara belum pernah mendapatkan satu inforasi
Bahwa di situ ada semacam black box-nya.
Gitu ya, sejenis dengan black box-nya pesawat udara.
Baik, kejadian ini merupakan kejadian pertama di tanah air, Pak.
Tadi Bapak katakan meskipun tidak ada black box tapi ada madas.
Apakah KNKT juga memiliki kemampuan untuk membaca dan melakukan review terkait hal ini?
Ataukah akan dikirim ke Jerman di mana kapal selam Nanggala ini diproduksi, Pak?
Saya kira kalau untuk udara ya, saya mendirikan laboratorium black box KNKT tahun 2007.
Dan sekarang operatornya kira-kira sudah mampu mengoperasikan 300-400 black box.
Nah, kalau Madas kan masih dalam tahap pengembangan.
Jadi pun kalaupun ada begitu yang mampu ya mengendalikan.
Madas, itu saya ragu-ragu lah hasilnya untuk dipergunakan.
Jadi lebih baik kalau memang itu harus nanti diketemukan data-data.
Lebih baik melibatkan pabriknya di Jerman itu.
Baik, Pak Tatang Kurniadi, terima kasih untuk perbincangan sore hari ini, Pak.
Selamat sore, Pak.